Mangonya kita masak ya. Kita masak yang kedua. Sensasinya dapat semua. Ada gurihnya.
Hai, good morning pemirsa. Apa kabar hari ini? Kalau misalnya Anda butuh yang seger-seger,
Manis untuk menikmati akhir pekan kayak gini cocok banget. Karena sekarang saya Daniar Ahri.
Udah ada di Holiday Inn Kemayoran Jakarta bareng sama Chef Nur. Yes. Kali ini kita mau
Masak apa, Chef? Hai, kita akan memasak dessert atau makanan penutup dari asal negara Italia. Wow. Yaitu panna cotta.
Oke, baik. Kita buat dua layer. Yang pertama adalah
Cotta dan yang kedua adalah coconut. Ini kan puding ya, Chef ya? Puding ya, tapi ini pudingnya itu kayak soft pudding gitu.
Oh, kok jadi dibeda-bedakan ya? Harus dibedakan nih sama agar. Kalau agar kan lebih keras. Kalau agar-agar dia agak keras. Oke. Iya.
Kalau puding dia agak soft. Ya. Ah, ini berarti asli bukan pakai bubuk-bubuk panna cotta ya? Iya.
Jadi kita bikin aslinya pakai yang pertama kita butuhkan adalah fresh milk atau susu.
Susu Oke, susu full cream ini pakai di sini ya. segar ya. Yang kedua adalah kita punya
we want bisa bernama tiempo kile rengga laras
Seperti agar-agar, tapi dia dari tulang dia, tulang sapi. Oke. Terus kita juga butuh garam untuk ada rasa.
Gurihnya dan gula. Ya, Oke, gula. Udah pasti tuh dibutuhkan gula ya. Dan juga kita ada ininya ya, ada buahnya.
Buahnya boleh apa aja, strawberry mau apa segala macam. Itu untuk atasnya ya? Atasnya untuk toppingnya. Yes.
Yang pertama adalah mangonya kita masak ya di dalam. Next, Yang selanjutnya adalah kita butuh gula.
Apinya kecilin aja, ya. Kecilin ya. Kita bisa aduk-aduk. Oke, jadi gulanya masuk ke dalam. Wow. Nah, terakhir kita masukkan.
Si gelatin ya. Gelatin. Nah, gelatinnya kalau mau pakai yang leaf atau yang lembaran, kita harus
Supaya dia cair. Kalau yang bubuk tinggal kita masukkan saja, nggak perlu. Oh, nggak apa-apa ya, nggak perlu. Setelah itu baru nanti kita pancing dengan.
Menambahkan si krim ya. Karena ini si mangganya itu ada asidnya, kita nggak langsung masukin ke dalam.
Jadi Krim pemirsa dimasukkan. baru susunya juga ya. Oke. Nah, kalau sudah ini dia sudah Sudah mendidih. Kita mendidih.
Sudah ya? Sudah sih, Chef nih ya. Oke. Kalau sudah, kita tinggal tuangkan sedikit ya. Sudah mendidih pemirsa. Oke. Kita pancing dulu supaya dia
Tidak pecah. Boleh dibantu untuk Diaduk-aduk ya. Oh, aduk ya? Oh, ini harus terus diaduk ya, Chef, ya? Iya, terus diaduk supaya dia tidak pecah. Wow. Oke. Kalau Iya, supaya Ini panas-panas langsung masuk ke dalam campuran.
Ini namanya ditemper supaya dia tidak apa namanya kaget ya. Kalau langsung kita masukkan ke dalam ini dia langsung pecah.
Gitu. Jadi diaduk-aduk sedikit demi sedikit sampai semuanya. Oh.
Tercampur, Mbak. Wah, tips juga nih. Oke. Cukup nggak? Cukup. Oke. Oke. Keep on the side. Kita masak yang kedua. Yang pertama adalah
Air coconut waternya ya. Oke, air kelapa masuk pemirsa. Air kelapa masuk, ditambah sama air sedikit. Bedanya ini santan.
Oh, kita bikin layer yang kedua nih jadinya ya. Kalau tadi sudah mangga. Kita tambahkan sedikit garam supaya
Ada rasa gurihnya. Yes. Ya. Wah. Dan gula. Oke. Gula masuk. Nah, tingkat gulanya juga boleh mau kalau mau.
Manis banget atau sedang saja. Nah, baru terakhirnya kita kasih gelatin yang sudah dicairkan ya. Wow.
Mudah sih ya dilakukan dan pasti semua keluarga suka. Setelah itu baru kita tuangin layer demi
Layer. Yang pertama, layer yang pertama adalah mangga. Atau terserah mau dibalik juga boleh.
Oh, boleh saya mangga aja dulu ya. Mangga besok kayaknya asin gurih di atas dari coconut enak tuh kan. Mangga ya. Oke. Ini.
Oke, selanjutnya berarti? Selanjutnya kita pakai yang lapisan kedua adalah yang santan. Santannya dulu dari sini ya.
Ya. Sampai dia juga benar-benar ngeset. Kalau es batunya kurang, kita tambahin.
Tapi seharusnya kita bagusnya ditaruh di chiller Iya, di chiller aja. kulkas ya, di chiller. Di chiller aja ya, Chef ya?
Kalau sudah, kita pindahkan ke piring ya. Teman-teman.
Dari si panna cotta itu sendiri. Ya sudah jadi ya panna cotta mango.
Coconut panna cotta khas dari negara Italia ya.
Wow, luar biasa ya.
Ini kan internasional ya, tapi rasanya karena ada atasnya coconut, jadi kayak kue tradisional ya.
Betul, dia ada tropical ya, jadinya ada karena cocok banget sama Indonesia yang tropik ya.
Wow, saya tidak menyangka loh.
Pemirsa, bisa Anda buat di rumah.